Berbagai penghargaan diberikan kepada pemain yang tampil bagus selama gelaran Piala Dunia 2000.
Di antaranya pemain terbaik, top skor, kiper terbaik, dan pemain muda terbaik.
Dan berikut adalah penghargaan lengkap yang diberikan.
Gelar penghargaan pertama yakni adalah pemain terbaik atau Golden Ball ini jatuh kepada siapa lagi kalau bukan Lionel Messi ya.
Messi ini terpilih mengungguli nama-nama lain seperti Kylian Mbappe dan Antoine Griezmann.
Pencapaian yang diraih La Pulga selama di Qatar memang layak dilabeli sebagai yang terbaik selama Piala Dunia 2022.
Messi selalu bermain dalam 7 pertandingan Argentina dengan menit bermain penuh.
Pemain berusia 35 tahun ini mencatatkan 7 gol dan 3 assist.
Ia juga menjadi pencetak gol kedua terbanyak selama gelaran Piala Dunia 2022.
Ini menjadi gelar Golden Ball kedua bagi Messi.
Di Piala Dunia setelah tahun 2014.
Saat kalah di final melawan Jerman.
Gelar yang diraih tahun ini tentunya terasa lebih spesial ya dibandingkan 8 tahun lalu.
Karena kali ini ia berhasil membawa negaranya juara.
Selanjutnya gelar pencetak gol terbanyak atau top skor jatuh kepada Kylian Mbappe.
Penampilan sempurna Mbappe di partai final dengan torehan hat-trick.
Membawa dirinya menorehkan 8 gol selama turnamen Piala Dunia 2000.
Meski dirinya harus diliputi kekecewaan karena kalah dari Argentina.
Dan rekannya di Prancis, Olivier Giroud.
Ini menjadi trofi sepatu emas pertama bagi Mbappe di Piala Dunia.
Secara total, Mbappe sudah mencetak 12 gol di Piala Dunia.
Ia menjadi pesepak bola pertama yang melakukannya sebelum menginjak usia 24 tahun.
Ia juga menyamai rekor milik Sir Geoff Hurst.
Yang telah bertahan selama 56 tahun sebagai pemain yang mencetak hat-trick di laga final Piala Dunia.
Gelar lainnya adalah kiper terbaik yang diberikan kepada kiper Argentina Emiliano Martinez.
Martinez mengalahkan sejumlah kiper yang tampil apik di Piala Dunia 2000.
Seperti kiper Perancis Hugo Lloris dan kiper Kroasia Dominik Livakovic.
Martinez adalah salah satu pemain penting dalam keberhasilan Argentina menjadi juara Piala Dunia 2022.
Kiper Aston Villa itu melakukan sejumlah penyelamatan penting saat melawan Perancis di final.
Baik di waktu normal ataupun di adu penalti.
Total Martinez kebobolan 8 gol sepanjang Piala Dunia 2020.
Kiper 30 tahun itu juga tiga kali melakukan clean sheet di Piala Dunia.
2022.
Dan yang terakhir adalah penghargaan pemain muda terbaik jatuh ke tangan gelandang Argentina, yaitu Enzo Fernandez.
Sempat tidak menjadi pilihan utama Lionel Scaloni di laga perdana Argentina melawan Arab Saudi.
Enzo Fernandez ini sukses menjadi pilar penting lini tengah Argentina menjuarai Piala Dunia.
Pemain yang baru berusia 21 tahun ini mencetak satu gol dan satu assist.
dan pernah ada satu gol di piala dunia dua ribu dua puluh satu diukurkan beras pongin ac